Dua kali. Ah, kalau gue mau macem-macem kenapa? Hah? Kurang ajar lu. Orang tua lu kasih-kasih pisang. Nih gue punya jurus pisang yang buat ngasih makan topeng monyet. Ah, kurang ajar. Jadi lu nganggap
Ada Haji Muhyiddin. Emang dia kenapa emang? Kok bikin Mang Ojo gemeteran begitu? Itu cengelan.
Haji Muhyiddin bilang teh mau ngelabrak Bang Sulam sama Cing Nelan. Mau ngelabrak? Iya, Ji. Masya Allah. Kita baru.
Ngomongin baik-baik udah mau ngelabrak. Masya Allah, ngapain lagi mereka datang ke sini? Jalan, keluar lo. Keluar! Gua nggak.
Nyangka lu ya. Ternyata lu pada ngarepin harta warisan dari si Mahmud. Keluar lu. Yaudah.
Bang Ojo, ntar Cing sama saya keluar. Apalagi tuh lihat tuh, Haji Muhyiddin udah brek-brek.
Iya, Ji. Kelihatannya Haji Muhyiddin itu benar-benar marah. Tapi kenapa marah ya? Ya.
Elah, Mang Ojo kayak nggak tahu Haji Muhyiddin marah aja. Mau ada sebabnya kagak kek, dia tetap aja marah. Istilahnya marah-marah.
Itu nama belakangnya Haji Muhyiddin. Lu jangan diem aja dong, bantuin gua teriak dong. Oke, Bos. Woi, ayo keluar. Gitu dong, lebih tinggi lagi. Woi, ayo keluar. Ngapain lagi sih tuh mereka teriak-teriak? Ayo keluar lo. Ayo, cepat. Lam, mana nih? Keluar.
Kenapa sebabnya tuh si Haji Muhyiddin.
ini urusan laki laki kalau gitu ya udah apa apa tugas mak nih jaga calon cucu yang
ada vc haji muhyiddin yang gagah berani saya dengar kabar dari mang la partai bagi mau kadar
Dari Mang Ojo katanya Pak Haji mau ngelabrak saya. Soal apa? Pakai sok kagak bersalah lagi lo. Pak Haji, boro-boro kita ngerti salah apa.
Benar, kedatangan Pak Haji Muhyiddin ke sini aja kita kagak tahu ada apa.
Eh, Lam, Lan, lu pada tega ya.
Pak Haji Muhyiddin dapat informasi sesat dari mana sih?
Si Mahmud kan habis makan di sini.
Lu berdua terus ngajarin dia untuk merongrong gua soal warisan, ya kan?
Begini Pak Haji Muhyiddin.
Emang benar Mahmud tadi makan di tempat saya.
Dia bilang bahwa di rumah nggak ada siapa-siapa.
Haja Maimunah kan lagi sakit, jadi semua ke rumah sakit.
Terus lu masuk si Mahmud kan soal warisan?
Ah, soal siapa yang kagak perlu tahu. Mata-mata gua banyak.
Terus Pak Haji Muhyiddin percaya sama tuh mata-mata?
Ya percaya dong.
Meskipun informasinya belum tentu benar, iya.
Gua yakin informasi itu benar.
Ya, susah kalau ngomong sama orang pakai kacamata kuda.
Bos gue ya, kalau berani ngomongin si Muhyiddin, urusannya bisa.
Kalau lu nyebut nama gua harus komplit.
Kalau berani ganggu bos Haji Muhyiddin yang naik hajinya udah 2 kali.
Nih, si Kardun.
Gak jagoan dari Gang Kelinci, ya?
Lan, denger itu.
Gua nggak main-main ini ya.
Udah Dun, kita pergi aja dari sini.
Kabar kesehatan Maimunah gimana?
Ah, nggak usah nanya-nanya lo.
Dia lagi sakit gara-gara minum obat herbal lu.
Ayo hati-hati, hati-hati.
Ternyata kedatangan Haji Muhyiddin ke sini cuma bikin masalah aja, Ji.
Mang Ojo teh jadi kasihan sama Bang Haji Sulam sama Cing Nelan.
Bang Ojo nggak usah begitu.
Biar bagaimanapun kedatangan Mahmud ke warung kita.
Itu ada rezeki buat kita.
Tapi kalau saya lihat kejadiannya seperti tadi, Ji.
Mang Ojo teh tidak rela.
Kalau Mang Ojo tahu, Haji Muhyiddin sudah Mang Ojo usir dari bumi bubur ini.
Emangnya penjajah kagak boleh menginjakan kaki di bumi Indonesia.
Mak lihat sendiri kan sikapnya Haji Muhyiddin.
Coba kalau jadi dia nyumbang.
Kita bakalan dihina terus sama dia, mah.
Sekarang gini ya, seandainya nih kita kagak nyumbang nih.
Kita masih tetap diomongin sama dia gak sih?
Roh gak mau pikirin itu ah.
Sakit hati.
Tapi gue bingung, Lam. Kenapa Haji Muhyiddin bilang tadi kalau Haji Maimunah sakit gara-gara obat herbal gue ya?
Cing, kalau omongannya Haji Muhyiddin mah gak usah dipikirin.
Kita nguap aja juga jadi fitnah buat dia.
Nih kan, bener kata Rotu.
Sakit hati kalau didengerin.
Bentar aja. Lu mau wawancara apaan sama gua? Wawancara sekitar Pak Haji waktu kena.

Wawancara apa ngajar?
maksudnya perangkan gitu kan
Pak Haji sama itu.

Hahaha.
Saya akan umumi lewat media speaker masjid.
Bener-bener ngajar ribut dong nih.
Pak Haji kan udah pergi haji dua kali.
Malu kalau berantem sama yang begini.
Minggir, saya maju.
Itu lebih bagus.
Daripada tangan suci gua nih.
Kotor mukulin orang penuh dosa kayak dia.
Maju, minggir Pak Haji.
Jangan macem-macem lo sama.
Haji Muhyiddin yang pergi hajinya udah dua.
Kali. Ah, kalau gue mau macem-macem kenapa? Hah?
Nih gue punya jurus.
Kurang ajar.
Kalau iya kenapa?
Lu punya mulut jangan sekate-kate.
Punya tangan jangan pegang-pegang.
Punya kaki jangan diinjak-injak.
Lu makan mata pencarian lu.
Emang pantes jadi sekutu gue.
Gua bakal aman dan terlindungi.
Kalau punya jagoan kayak kardun.
Emang si Sulam doang.
Yang bisa memiliki anak buah jagoan.
Si mending si Lela.
Pagi-pagi dia udah berangkat ke warung Haji Sulam.
Bantu-bantu cari nafkah keluarga.
Kerjanya kalau nggak tidur.
Nyapu aja kagak mau deh.
Bang Sobarinya udah berangkat tuh, Bud.
Kebetulan nih, jadi Mahmud bertamunya nyaman.
Kagak ada papi.
Udah lama gak ketemu Atike.
Bisa aja, tapi Atikanya masih tidur tuh.
Mahmud bawa sarapan bubur Haji Sulam.
Sengaja nih Mahmud bela-belain dari rumah sakit.
Beli bubur buat Atika sarapan.
Tahu aja nih orang gue lagi lapar.
Enak juga bakal nyerap bubur.
Ini bubur Haji Sulam.
Oh, lu bawa bubur made in Haji Sulam?
Siapa tahu begitu dinyium aroma khasnya bubur Haji Sulam, dia langsung bangun.
hai enak enak sambil nih